Kalau dari fraksi PDI sendiri tuh juga nggak ada pembahasan.
Kalau dari fraksi PDI sendiri tuh juga nggak ada pembahasan gitu.
Mbak, kalau PDIP itu bakal oposisi atau enggak sih pada akhirnya nanti?
Masih lama. Berarti terbuka peluang bergabung ke Prabowo Gibran dong?
Mbak Puan besok kan Bu Risma dipanggil ke MK ya jadi saksi, apakah ada?
Arahan khusus gitu, Mbak, dari
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.